Ya udah, mama telepon.
Kasian ya Pak Nino.
Dia jadi gagal operasi dan kehilangan proyek besarnya karena apa yang dilakukan di masa lalu.
Lahir. Harus jadi anak yang kuat ya. Harus jadi anak pemberani.
Bantu Papa jaga Mama, Kakak Rena, dan Oma ya.
Sial banget gue. Gue bisa membusuk di sini. Gak ada jalan keluar di ruangan ini yang bisa buat gue kabur.
Al udah berhasil lolos, tapi malah ketangkap lagi.
Jangan berisik lu di dalam sini.
Kenapa kalian masih ngasih gue makan?
Kenapa kalian nggak bunuh gue aja sekalian?
Setelah apa yang lo lakuin, mati bukan hukuman yang pas buat lo.
Bos maunya lo tersiksa.
Sampai lu merasa nggak mau hidup, tapi.
Sialan kalian semuanya.
Semoga Vera kali ini mau bicara jujur ya.
Iya, tapi harus hati-hati juga mas ngomong sama dia.
Ini temannya Vera, Mas.
Dia punya pekerjaan yang sama di ruang admin.
Mbak, maaf ganggu Mbak.
Aku mau nanya, kamu udah ketemu sama Vera belum hari ini?
Mbak Vera hari ini lagi cuti, Bu.
Tapi Mbak, kamu tahu gak sih alamat rumahnya ada di mana? Soalnya aku sama suami aku tuh mau kirim bingkisan buat dia.
Karena dia tuh udah sering ngebantuin buat ngurusin surat surat aku.
Ada sih alamatnya, sebentar ya saya cari dulu.
Ini ada, Bu, alamatnya di Jalan Limas 2 nomor 12A.
Oke, sebentar, bentar. Saya fotoin ya, boleh ya? Maaf ya.
Makasih banyak ya.
Sama-sama, Bu. Kalau gitu saya permisi, Bu.
Kirimin ke saya dong. Saya berangkat ke sana sekarang ya.
Loh, kok aku nggak diajak? Aku mau ikut juga.
Udahlah, biar saya aja.
Tapi kan nanti Mas ngajarnya.
Apalagi di masalah kayak gini, kayak aku rasa lebih baik perempuan sama perempuan deh yang ngomong.
Kalau kamu, nanti dia langsung gemeteran loh, Mas.
Aku benar-benar gak bisa tenang.
Semoga saja Pak Irfan mau bantu untuk mendapatkan jadwal operasi mata kembali.
Dan lebih cepat waktunya.
pak irfan selamat datang pak
Ya, siang, Pak.
Silahkan duduk, Pak.
Kalian tunggu di luar ya.
Oke, kalau nggak keberatan kita bisa langsung bahas proyek aja ya.
Maaf sebelumnya, Pak Irfan. Sebelum kita bahas soal bisnis, apa saya boleh nanya soal hal lain di luar kerjasama ini?
Terima kasih sekali Pak Irfan sudah banyak membantu, karena dengan bantuan Pak Irfan saya bisa dapat schedule yang cepat.
Tapi tiba-tiba saya dapat telepon dari Singapura. Katanya ada kemunduran dari jadwal transplantasi kornea mata saya.
Dan itu jadwalnya sangat jauh.
Sekali. Apa?
Pak Irfan masih bisa membantu saya untuk mempercepat proses ini.
Karena saya juga nggak tahu alasannya kenapa mereka sampai memundurkan jadwalnya sebegitu jauh.
Itu karena saya sebenarnya.
Saya yang meminta Dr. Edward Kong untuk mencoret Anda dari pasien prioritas.
Bener sih, Mas.
Itu dari nomor rumahnya aja udah benar.
Tadi di Maps juga.
Kita dibilang udah sampai.
Tunggu dulu di sini.
Sini udah ah.
Gak marah, siapa tahu dia.
Veranya pergi tadi subuh-subuh.
Makasih banyak ya.
Kalau begitu permisi ya, Bu.
Kok pas banget ya?
Dia ambil cuti terus dia pergi juga.
Apa jangan-jangan dia menghindar sama kita?
Menghindar pasti, Din.
Dan sepertinya benar.
Dennis Tiano sempat ngomongin dia.
Kita masuk mobilnya.
Benar, Bu Andin dan suaminya ke sini mencari aku.
Tapi kayaknya mereka udah pergi.
Sudah aman sekarang.
Ternyata dugaanku benar.
Bu Andin dan suaminya mencari aku.
Untung aku udah persiapin rencana.
Kalau besok ada orang datang ke rumah saya dan tanya-tanya soal saya.
Tolong bilangin saya lagi pergi keluar kota ya, Bu.
Ini orangnya, Bu.
Mereka tuh suami istri.
Dan saya nggak mau mereka ke sini.
Emang mereka itu siapa?
Sebenarnya itu mereka tuh orang-orang kantor saya, Bu.
Dan saya lagi gak mau diganggu.
Iya, nanti saya bantu ya.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Bu Andin dan suaminya kelihatan baik.
Cuman kenapa mereka ngotot banget nyariin Dennis?
Apa aku harus lapor polisi ya?
Sepertinya masalah dia ini serius deh.
Aku takut dia diculik.
Sebenarnya ada apa sih di HP-nya Dennis?
Sampai dia nyuruh aku buat nyerahin ke polisi.
Apa aku cek dulu ya?
Aduh, nggak ada baterainya.
Aduh, aku.
Gak ada chargerannya lagi.
Apa emang harus aku serahin ke polisi biar polisi bisa nyalain HP ini dan aku bisa tahu isinya apa?
Apa jangan-jangan Vera diancam kali mas sama orang?
Makanya dia harus pergi subuh subuh gitu.
Aku jadi khawatir deh.
Aku takut dia kenapa-napa.
Iya, nanti coba saya selidiki.
Mungkin aku juga harus tanya sama Kak Rafael.
Mungkin aja dia tahu tentang keluarganya Vera atau enggak dengan orang-orang yang terdekatnya Vera.
Mungkin aja mereka bisa ngasih tahu, Mas.
Yaudah Mas, kita langsung ke kampus ya, aku harus ngajar.
Cuma nanti pulang kampus, tunggu saya dulu ya.
Saya jemput, jangan pulang sendirian.
Kejadian di masa lalu, saya rasa Anda hanya mendengar dari versi sepihak.
Saya bisa jelaskan semua apa yang sebenarnya terjadi.
Gak ada lagi yang perlu dijelasin, Pak Nino.
Yang sudah sangat jelas bagi saya adalah masa lalu keponakan saya sendiri.
Andin dipenjara selama 4 tahun atas kesalahan yang tidak pernah ia perbuat sama sekali.
Dan Anda sebagai suaminya pada waktu itu tidak melakukan apa-apa.
Justru malah menceraikan dia dalam keadaan hamil.
Apalagi yang mesti dijelasin soal itu?
Saya kasih tahu ya, Pak.
Pak Nino jangan pernah mengabaikan masa lalu.
Karena kejadian yang menimpa seseorang pada masa lalu, itulah yang akan membentuk kepribadiannya sampai saat ini.
Dan setelah mengetahui apa yang sudah pernah Anda lakukan pada Andin.
Anda nggak pantas untuk dibantu.
Aku memang salah.
Aku lebih mempercayai Elsa daripada Andin istriku sendiri saat itu.
Aku memang salah.
Tapi apa aku gak pantas untuk mendapatkan kesempatan menebus semuanya ke Rena?
Apa itu artinya aku harus terus dihukum selamanya?
Eh.
Saya tahu pasti Bapak butuh waktu untuk sendiri.
Jadi lebih baik saya keluar ruangan.
Aduh, kok perasaan mama nggak enak ya, Pak?
Apa Nino udah dalam masalah ya, Pak?
Pak Nino udah ngabarin hasil meetingnya sama Pak Irfan belum?
Mungkin masih meeting kali.
Mama kan pengen tahu.
Apa Pak Irfan itu bisa bantu Nino nggak?
Untuk masukin nama Nino di list pasien prioritas untuk donor matanya.
Apa salahnya sih, Pak?
Kan mama tuh bener bener penasaran.
Ini penting buat Nino.
Mama pengen tahu, Pa.
Mama harus percaya ya.
Kalau Tuhan menghendaki.
Operasi mata itu pasti akan terjadi.
Tapi mama kepikiran aja, Pak.
Mama pengen tahu perkembangannya.
Kita tunggu aja ya.
Papa nggak mau coba telepon Nino?
Coba deh, Ma.
Sebentar ya, Ma.
Kok gak diangkat sih?
Mama jadi cemas deh.
Mungkin masih meeting, Ma.
Kalau kita telepon terus kan malah nggak enak.
Mama bikin minum lagi ya.
Saya udah gak betah di sini.
Sampai hari ini kok nggak ada instruksi apa-apa sih?
Saudara Iqbal, ada yang ingin bertemu dengan Anda.
akhirnya boss datang juga

tidak ada siapa disini
oh saya tau
kalau ada saya tahu
Silakan.
aku harus pergi ke rumah
tidak ada kamera
Juga.
Gimana, bos?
aku sudah selesai
tidak ada mana pak
Kenapa harus dibukain segala sih? Ini deh. Baik, udah.
Biasanya juga aku kok yang bawa.
Udah gak apa-apa, sini yuk.
Aku yang bawa.
Ya biasanya bawaan kamu juga nggak sebanyak ini.
Dan biasanya perut kamu juga nggak sebesar itu.
Saya bantuin bawa sampai kelasnya.
Bukannya kamu juga harus kerja ya?
Udah, gak apa-apa.
Aku harus mantap untuk menyerahkan HP Dennis.
Dan laporan soal penghilangan dia.
Semoga polisi bisa bantu aku.
Jangan berani-berani lapor polisi.
Kalau kamu mau selamat.
Dan masih mau melihat Dennis.
Ini siapa ya?
dan masih mau melihat deniz
Malah terjadi apa-apa sama aku dan Dennis.
Ada apa sebenarnya ini?
Aku tambah yakin.
Dan orang yang berusaha melaporkan aku.
Jelas-jelas tahu hubungan aku dengan Dennis.
Para penculik itu mengawasi aku juga.
Udah, gak usah dianterin.
Ya.
yaudah sabar banget kerja

Ya, sekarang selamat pagi semuanya. Kita mulai ya.
Minta tipsnya dong, biar dapat suami yang kayak suaminya Bu Andin.
Mau tahu tipsnya?
Belajar yang giat ya.
Tolong titip istri saya ya.
Jaga dosen kalian dengan baik.
Jangan merepotkan dosen kalian.

Perhatian.
Banget sih suami Bu Andin.
cinta main banget si bu suaminya

Udah mending langsung kita aja buka buku kalian ke halaman.

Pak, Nino udah telepon belum, Pak?
Mama penasaran aja, Pa.
Apa Nino udah minta tolong ke Pak Irfan?
Supaya dia bisa operasi matanya.
Apa dia mau.

hahh mama tuh pengen tau banget apa itu ya pak irvan

deg degan tau gak
Mungkin mereka masih meeting, Ma.
Coba deh Papa telepon lagi ke Nino ya.
Gak diangkat juga.
Pa, coba sekali lagi ya.
Dan setelah mengetahui apa yang sudah.
anda lakukan pada andin
Lakukan pada Andin.

Anda nggak pantas untuk dibantu.
Atau sebenarnya kamu.
Kamu hamil bukan anak aku, Din. Ini suratku.

Selesaikan semuanya di pengadilan.
Ya memang aku punya salah sama Andin.
Wajar kalau sampai Pak Irfan.
Marah dan benci sama aku.
Rasanya begitu sakit.
Karena bantuan ditawarkan.
Untuk penyembuhan penglihatan aku.
Justru dibatalkan seperti ini.
Bahkan dengan sengaja.
Meng-cancel proyek ini secara sepihak.
Ingin rasanya aku secepatnya.
Menebus semua dosa-dosa aku pada Rena.
Ya.
Memang aku punya salah sama Andin.
Wajar kalau sampai Pak Irfan.
Marah dan benci sama aku.
Rasanya begitu sakit.
Karena bantuan ditawarkan.
Untuk penyembuhan penglihatan aku.
Justru dibatalkan seperti ini.
Bahkan dengan sengaja.
Meng-cancel proyek ini secara sepihak.
Ingin rasanya aku secepatnya.
Menebus semua dosa-dosa aku pada Rena.
Masih nggak diangkat, Ma.
Iya, tapi papa nggak punya.
Nomor Catherine, Ma.
Mama punya nomor.
Dia jadi gagal operasi dan kehilangan proyek besarnya karena apa yang dilakukan di masa lalu.
Halo, Tante. Halo Catherine, ini Tante mau tanya, meeting Nino sama Pak Irfan udah selesai belum?
Ya. Catherine, kamu dengar soal donor nggak?
Apa.
Pak Irfan bisa bantu?
Masalah itu ya, Tante.
Iya, operasi Pak Nino gagal ternyata karena memang Pak Irfan yang meng-cancel itu semua.
Aku.
pak irfan bisa bantu
Juga yang mengeluarkan Pak Nino dari daftar pasien prioritas.
Kenapa?
Kenapa Pak Irfan bisa lakukan itu ke Nino, Catherine? Dia bilang nggak alasannya apa?
Pak Irfan bilang.
Ya, kenapa?
Kenapa?
Pak Irfan bilang kalau Pak Irfan sudah mendengar semua tentang masa lalunya Pak Nino.
Dan Mbak Andin, keponakannya Pak Irfan.
Dan setelah mendengar semua itu, Pak Irfan merasa bahwa Pak Nino tidak pantas untuk ditolong.
Pak Irfan juga sudah membatalkan semua kerjasama dengan PT El Nino Gemilang.
Tante. Ya, Catherine, makasih ya, Catherine.
Tante.